Saudara, Taman Margasatwa Ragunan masih jadi destinasi wisata favorit warga Jakarta dan juga sekitarnya.
Untuk menghabiskan libur panjang kenaikan Yesus Kristus.
Kebun binatang yang terletak di kawasan Jakarta Selatan ini sudah mulai ramai dipadati oleh wisatawan.
Sejak pukul 7 pagi atau saat jam operasional dimulai.
Lebih dari 5.000 wisatawan mengunjungi Ragunan hari ini.
Dan total sudah ada lebih dari 55.000 wisatawan selama libur panjang pekan ini.
Humas Taman Marga Satwa Ragunan menyebut ada momen seru yang bisa disaksikan oleh pengunjung pada hari Minggu besok.
Yakni perayaan ulang tahun dua ekor gorila bernama Kumbo dan Kihi.
Kenaikan Isa Al-Masih pada hari Kamis kemarin, pengunjung kita tercatat hampir 37 ribu lebih ya.
Dan kemudian di hari kedua kemarin memang tidak terlalu banyak.
Di kisaran hampir 20.000.
Nah, kemungkinan hari ini ataupun esok itu akan kembali meningkat volume pengunjung kita ya.
Mudah-mudahan hari ini juga cuaca juga mendukung.
Kita akan membuat ulang tahun untuk salah satu.
Dua ekor, dua gorila kita akan ulang tahun besok. Kita rayakan di jam 10.30 di Pusat Primata Semuser.
Ulang tahun Kumbo dan Kihi. Ya.